Sudah mendapatkan lampu hijau dari Wali Kota Semarang, Hendrar Prihadi.
kepala sma tiga semarang wiharto mengatakan pihaknya siap menggelar ptm
Koordinasi bersama sejumlah pihak terkait, mulai Dewan Pendidikan hingga DPRD Kota Semarang pada hari Kamis.
Gunawan menegaskan pada prinsipnya sekolah di Semarang siap melaksanakan PTM lewat dua kali uji coba dengan prokes ketat. Namun karena adanya

Kemudian. Kita akan mulai dengan yang sekolah negeri dulu semuanya, kemudian yang swasta nanti bisa mengajukan ke Disdik. Karena apa? Ada persyaratan yang harus dipenuhi, misalnya harus membuat SOP, ada Satgas COVID-nya, kemudian sarana prasarana. Sekolah menyambut positif kabar tersebut. Kepala
SMA 3 Semarang, Wiharto, mengatakan pihaknya
Siap menggelar PTM, di mana SMA 3 Semarang sudah melakukan uji coba PTM dua kali, sehingga guru dan siswa tinggal mengulangnya. Secara terbatas, misalnya ya, dari sekitar 1.230 peserta didik itu, kita menjadi beberapa shift, beberapa hari, sehingga mungkin rencana kami ini anak itu bisa ketemu lagi.
PPKM Kota Semarang kini turun dari level 4 ke level 3.
Hal ini juga menjadi pertimbangan dilakukannya PTM.
Danang Cahyo, Semarang.